Ya, jika Anda mudik dari atau menuju Surabaya melalui Pelabuhan Tanjung Perak.
Kini tersedia yang namanya hotel kapsul.
Nah, hotel ini berlokasi di area tunggu keberangkatan Terminal Gapura Surya Pelabuhan Tanjung Perak.
Dari namanya, hotel ini terbilang cukup unik karena tidak seperti hotel pada umumnya.
Ada yang berbeda di ruang tunggu keberangkatan Terminal Gapura Surya Nusantara, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Di lantai satu terminal penumpang berjajar kotak-kotak putih.
Ini adalah kamar-kamar hotel berbentuk kapsul yang disediakan PT Pelindo III bekerja sama dengan salah satu perusahaan hotel.
Hotel kapsul ini tidak berbeda dengan hotel sejenis yang sudah ada di sejumlah bandara di beberapa negara.
Di Indonesia, Pelabuhan Tanjung Perak menjadi terminal transportasi laut pertama yang memilikinya.
Banyak sekali penumpang-penumpang yang tidur di lantai, terutama penumpang wanita.

Kalau wanita dan anak-anak dia tidur di lantai.
Kadang kita bilang tidak etis.
Untuk itu dari pihak pelabuhan maupun melalui PPI, yaitu Properti Pelabuhan Indonesia.
Mengajak kita untuk menanggulangi, mengantisipasi bagaimana nih problem yang ada ini.
Nah, untuk itu kita hadir menanggulangi problemnya ini.
Itu tujuan pertama kita membuka kapsul bed tap bed ini.
Tarif hotel kapsul dipatok Rp10.000 per jam dengan penyewaan minimum 6 jam.
Untuk satu hari tarifnya Rp100.000 dan setiap kapsul dilengkapi pendingin udara.
Televisi dan headsetnya, alat pemadam api ringan, dan USB listrik.

Terus enak untuk istirahat ya, karena lebih privasinya dapat. Terus bisa nonton TV juga, denger musik semuanya udah.
Saat ini baru tersedia 12 kapsul.

farudin ulwi surabaya